Sementara itu, Cawapres 02 Sandiaga Salahuddin Uno menyampaikan salam damai di malam Natal saat berkampanye di Makassar.
Salam damai ini disampaikan Sandi saat menghadiri jamuan makan malam dalam rangkaian Malam Natal di Makassar.
Sandi berpesan agar di momentum politik ini semua orang menghadirkan kampanye yang damai, demokratis, dan santun.
Hal ini dilakukan agar masyarakat lebih mengapresiasi kerja politik pasangan Prabowo Sandi dibandingkan dengan saling caci dan sikut-menyikut.
Salam damai, mari kita hentikan saling caci maki, saling sikut menyikut, saling sindir menyindir.
Mari kita hadirkan suatu politik yang sejuk, kampanye yang damai, demokrasi yang santun.
Dengan begitu masyarakat akan lebih mengapresiasi khususnya dalam semangat.